Berdua ngapain di sini?
Wah, pas banget kalian ada.
Rio dikejar sama Chandra.
Yuk.
Dikalahkan segampang itu.
Chandra pasti sekarang udah sembuh total kan?
Iya, kita kan tahu.
Chandra kemampuannya seperti apa.
Gak mungkin lah.
Dia kalah segampang itu.
Seperti kata Bang Kobar.
Lo ini gak ada sopan-sopannya ya.
Ngomong bisik-bisik di depan gue.
Maaf, Bang Kobar.
Kurang percaya kalau.
Chandra itu dikalahin segampang itu, Bang?
Apa maksud lo gak percaya?
Kalau lo nggak percaya,
Lo lihat sendiri tuh orang.
Lo lihat sendiri. Kita percaya kok, Bang. Gak usah.
Tuh mukanya, hidungnya bengkak. Aduh, bengkak nih. Oh, hidung.
Ini bengkak. Oh, gue tahu nih caranya. Ah, sini. Sini.
Beneran sembuh juga sih hidung gua. Tapi
Gendutan deh. Ah, mendingan dirawat sama Bu Devi. Ini bule alay ngapain sih pakai datang lagi? Ah.
Sayang, ini kenapa jadi kayak begini? Iya, tadi tuh di jalan ya, terus ada motor mepet-mepet gitu. Terus udah gitu tiba-tiba.
Mukulin Pak Amir. Nah, Pak Amir itu dikira kamu tadi. Ini semua gara-gara kamu, Chandra. Makanya kamu
Jangan banyak musuh deh. Ah, akhirnya saya yang apes. Ya kamu yang berantem, saya yang dipukul. Iya toh? Kalau
Salahin gua? Gue udah bilang berapa kali jangan deketin cewek gua. Devi ini pacar gua. Ya nggak salah.
Dong kalau mereka sangka tuh lu tuh gua. Iya enggak? Loh, kok jadi saya yang disalahin? Lah iyalah. Ya mestinya kamu
Berterima kasih dong sama saya. Kalau kamu bisa nepatin janji jemput Bu Devi, nggak akan mungkin saya.
Nganter Bu Devi. Iya, nggak akan mungkin kayak gini. Woi, Devi juga bisa naik taksi kali, bisa naik angkot kali. Devi ini udah dewasa, bukan kayak anak kecil lu atur-atur kayak gitulah.
Iya Mas, tapi kamu tuh kan harus berubah sikap juga.
Makanya jangan lelet kalau misalnya janji sama aku.
Udah gitu jangan suka berantem lagi.
Itu gara-gara kamu berantem, kamu menciptakan musuh di mana-mana tahu.
Terus yang mukul siapa?
Ya mana saya tahu.
Emang saya mau kenalan dulu sebelum dipukul?
Iya, tadi tuh yang mukulin badannya tuh gede, lebih gede dari kamu.
Terus apa namanya, mukanya ada coret-coretan gitu deh, serem.
Udah gitu tadi kayak mau nerkam Pak Amirnya tuh kayak bener-bener kayak harimau tau gak?
Yang gitu serem banget.
Aku nggak kenal sih sama orang itu.
Cuma gini deh, nanti aku coba cari tahu.
Dan kalau sampai ketemu, ya aku coba bales deh ya.
Baru aja diobrolin udah mau mulai lagi, Bu.
Eh sapi, siapa juga mau ngajakin berantem?
Kalau ketahuan kita bisa dihajar.
Shh, makanya diam.
Gue penasaran apa yang dibilang Pak Kobar itu benar apa enggak.
Chandra nggak ada di sini, yuk.
Kalau bener apa Bang Kobar, kalau Chandra bener-bener digebukin sama Bang Kobar.
Pasti lagi dirawat.
Di rumah pacarnya.
Gue tau tempat ceweknya Chandra.
Maksud aku, kita tuh harus punya bela diri.
Kalau kita punya bela diri, kita bisa jaga diri kita sendiri kan.
Coba lihat nih tikus curut ini.
Karena dia nggak punya apa-apa, nggak punya ilmu sama sekali.
Jadi bonyok, hidung bengkak.
Aku nggak bilang harus punya bela diri, cuman perlu.
Masuk akal nggak?
Wah, kayaknya gue mesti belajar bela diri nih.
Iya sih, tapi kan nggak semua masalah tuh diselesain sama berantem kan?
Kita itu manusia, punya akal sehat.
Jadi kita bukan binatang yang langsung nyerang-nyerang lawan.
Tunggu, tunggu, tunggu. Iya toh?
Gue juga manusia, gue human.
Saya juga tahu, Bu Devi juga tahu, keles.
Ya semua orang juga di jalanan tahu, anak-anak jalanan juga pada tahu.
Yang babak belur orang culun itu, yo.
Bang Kobar udah salah gebukin orang.
Iya, kita harus kasih tahu dia mengenai hal ini.
Cabut, cabut, cabut. Ya. Orang gua kirain.
Paling mereka yang bawa.
Babak belur. Wah, pantau terus video kita yo. Ntar.
Iya, yuk. Cepetan, habis kita ntar. Kita giring dia ke tempat Bang Kobar. Iya. Iya, sini lo.
ya ini selamat

Kalian berdua ngapain di sini? Wah, pas banget kalian.
Yaudah, yuk, yuk, yuk.